Aku tuh cuma pengen tahu soal Clara.
Tapi kenapa harus diajakin makan ya?
Kamu ikut dulu, ntar aku ceritain.
Harus banget ya maksa.
Iya, karena aku udah pesen tempat.
Oh, jangan-jangan dia mencuri.
Enggak, gue gak akan biarin itu.
Oh, itu apa?
Lagi rapi-rapiin barang-barangnya Bu Andis.
Kamu ngapain di sini?
Saya nggak percaya.
Sekarang kita keluar.
Eh, apaan sih, keluar, keluar.
Kamu jangan rempong ya.
Kerjaan saya emang kayak begitu.
Yeay, sana kamu keluar.
Kamu yang keluar dong.
Tante, kalau Tante nggak mau keluar,
Saya akan teriak.
Kamu apa?
tante saya teriak
Rambutnya Ref.
tante saya teriak
tante saya teriak
tante saya teriak
I
Padahal tinggal dikit lagi tuh.
Kamu kan nggak sih.
tepuk tutup tutup
jadi begini tante sofia udah gak mau lagi kerja disini
Enggak bener itu, enggak bener.
Sumpah gak bener.
Orang saya masih betah kok kerja di sini.
Sumpah deh, sumpah deh.
Saya mohon, Tante Andis.
Tolong keluarin aja Tante Sofia.
Soalnya dia suka cari masalah.
Bu, saya masih mau betah kerja di sini kok.
Apa sih? Siapa cari masalah?
Dewa, saya itu nggak masalah.
Kalau Sofia masih tetap mau kerja di sini.
Saya nggak takut kok.
Gue gak mau Tante Sofia dapat masalah kalau ketahuan sama Tante Andis.
Tapi gue juga gak mau Tante Andis sama keluarganya itu dikerjain sama Tante Sofia.
Ngapain dia telepon Raja?
Raja, aku bawain makanan buat kamu.
Oh ya, taruh sini.
Gak cemburu.
soalnya aku belum makan dari pak
Kenapa nggak nanyain aku ya?
Udah makan apa belum?
Gitu.

aku gak akan tinggal diam
Aku gak akan tinggal.
Aku tuh cuma pengen tahu soal Clara.
Tapi kenapa harus diajakin makan ya?
Kamu ikut dulu.
Ntar aku ceritain.
Harus banget ya maksa.
Iya, karena aku udah pesen tempat.
Ini meja saya loh.
Eh, ini juga meja papa yang pesenin sama Raja.
Raja juga ngundang saya kali, gak cuman kamu.
Ya, berarti Raja sengaja ngundang kita ke sini supaya kita bisa baikan.
Iya, aku sengaja ajak Mona karena untuk meluruskan masalah yang kemarin.
Kamu cantik sekali, Mona.
Put, lo harus kuat, Put. Lo harus kuat.
Mona, kamu pesen apa?
Nggak tahu kenapa ya, aku paling suka dengerin kamu ngomong terserah terserah gitu.
Di sini menu yang paling spesial itu spaghetti.
Ya udah, terserah kamu.
Dan terserah lagi.
Yang jadi gemes.
Aku gak akan tinggal diam. Berani-beraninya kamu mau rebut raja dari aku, Mona.
itu kan mejanya putri
ini dia kesempatannya